Mereka telah memilih perang.
Kami menghadap Gusti Senopati.
Segera siapkan pasukan.
Sekarang juga kita akan menyerbu pasukan Karangkendang.
Aku yakin ada sesuatu muslihat.
Yang direncanakan oleh Patih Tukak Sempit.
Dalam peperangan ini.
Dengan memanfaatkan Pajajaran.
Kau dengan secara diam-diam.
Menghasut Dewan Istana.
Untuk menghukummu, Raiku Kian Santang.
Harus diajarkan sopan santun.
Dan diajarkan adab dariku.
Kenapa kalian bertengkar?
Jika seperti itu.
Untuk berjalan-jalan di istana Pajajaran.
Lagian, tidak enak sekali dilihat banyak orang.
Kita juga belum menikah.
Tapi sudah jalan bersama.
Raden juga punya banyak urusan di sini.
Raden tidak usah khawatir kepadaku.
Aku sudah biasa.
Kenapa Pawitra menolak?
Tidak mau diantar Raden Walang Sungsang.
Dia ingin melakukan sesuatu yang rahasia.
Yang tidak ingin diketahui siapa pun. Mencurigakan sekali.
Untuk menemani kau.
Terima kasih, Raden.
Aku tidak pernah dikawal.
Prajurit.
Tetapi aku harapkan.
Terima kasih, Raden.
Aku sudah lama mendengar.
Tentang perselisihan antara Salakapura dan juga Karangkendang.
Menyangkut masalah perebutan lembah Pancawara ini.
Tapi aku tidak menyangka kalau akan berkembang menjadi peperangan.
Karena kali ini Karangkendang sudah berani mengirimkan pasukannya langsung ke lembah Pancawara.
Dan itu sama saja menghina kami.
Maaf, Paman. Apakah tidak ada cara lain selain peperangan?
Karena peperangan hanya akan mendatangkan kerugian, luka-luka bagi yang menang.
Dan juga binasa bagi yang kalah.
Ini memang harus dilakukan. Apalagi sekarang Karangkendang tidak main-main lagi.
Dan mereka dibantu oleh kekuatan Pajajaran.
Maaf, Paman Senopati.
Pajajaran telah memihak ke Karangkendang dan mengabaikan persahabatan dengan Salakapura.
Persahabatan dengan Salakapura yang sudah terbina sejak zaman Prabu Siliwangi.
Sungguh sangat sulit untuk dipercaya kalau Pajajaran akan berpihak dengan Karangkendang.
Aku juga masih kurang percaya. Tapi itulah yang disampaikan Patih Tunggak Semi saat dia diutus ke Pajajaran.
Dan menemui Prabu Anom Surawisesa.
Pasti.
Ada sesuatu yang salah, jelas-jelas.
Tidak ada Patih Tunggak Semi di hari kunjungan raja-raja tetangga saat itu.
Mohon ampun Gusti Prabu Anom Surawisesa.
Kerajaan Alas Giri menyampaikan pesan damai kepada Paduka.
Semoga persahabatan negeri ini akan terus lestari.
Kerajaan Karangsedana menyampaikan salam sejahtera untuk Paduka.
Semoga Pajajaran dan Karangsedana tetap seiring dalam menjaga persatuan dan perdamaian.
Semua untuk menjunjung tinggi hukum dan juga perdamaian di atas tataran Pasundan ini.
Mohon maaf, Paman Senopati.
Itu artinya Paman Senopati yang harus mendengar langsung tentang hal ini.
Saranku, lebih baik Paman Senopati.
Mencari tahu lebih jelas lagi tentang hal ini.
Karena mungkin saja ada satu pihak yang ingin mengadu domba antara Salakapura dan juga Karangkendang.
Jadi kau utusan Senopati Cakradewa.
Hamba membawa pesan dari Gusti Senopati Cakradewa untuk mengedepankan perundingan.
Peperangan hendaknya dihindari.
Hanya para penakutlah yang menginginkan perundingan.
Hamba hanya utusan untuk menyampaikan pesan.
Maka dari itu, hamba pulang membawa jawaban Nyai Ratu.
Kau datang tanpa diundang.
Lalu sekarang kau ingin pergi begitu saja.
Kau tidak bisa pergi lagi.
Tinggalkan nyawamu di sini.
Para utusan tidak boleh diganggu.
Karena dilindungi oleh hukum.
Siapa yang peduli dengan hukum?
Balas dia, habisi dia.
Sendika Gusti Ratu.
Tahan amarahmu, Nak.
Ada apa ini?
Mana mungkin aku diam saja.
Mana mungkin aku tetap diam saja, Ibunda.
Mereka sudah menghina Raiku Kian Santang.
Dia memang hina.
Dia pantas diusir dari istana ini.
Kau jangan sembarangan bicara.
Ayo. Rai Raden tidak bersalah, adikku.
Paman Amuk Marugul.
Mungkin Raiku Kian Santang pantas mendapatkan hukumannya.
Namun setelah melihat kejahatan yang sudah kau lakukan di masa lalu.
Asal kau tahu, Patih.
Kau jauh lebih pantas mendapatkan hukuman.
Dan hukuman itu.
Yaitu hukuman mati, Paman.
Kau jauh lebih pantas.
Pada Rara Santang.
Putriku.
Sudah, Nak. Sudah.
kau sudah mahu
Jam lagi.
Maaf, Raka, kau harus menenangkan dirimu.
Dengar itu, Paman.
Tidak sopan Subang Larang.
Suatu saat.
Nanti pasti.
Aku akan membalasmu.
Hormat kami, Gusti Senopati.
Kami menghadap Gusti Senopati.
Hamba melaporkan bahwa utusan Gusti Senopati.
Telah dianiaya dan dibunuh.
Mereka telah memilih perang.
Kami menghadap Gusti Senopati.
Segera siapkan pasukan.
Sekarang juga kita akan menyerbu pasukan Karangkendang.
Sandika Gusti.
Aku yakin ada sesuatu muslihat.
Yang direncanakan oleh Patih Tunggak Semi.
Dalam peperangan ini.
Dengan memanfaatkan Pajajaran.
Oleh karena itu.
Aku tidak boleh tinggal diam.
Izinkan aku untuk ikut dalam peperangan.
Maaf, Paman.
Aku memang bukan mata-mata.
Yang dikatakan oleh Paman Senopati sebelumnya.
Aku adalah orang dari Pajajaran.
Yang aku tahu.
Pajajaran dan juga Salakapura.
Memiliki hubungan yang sangat baik.
Selama beberapa tahun.
Jika sekarang Sakapura memiliki masalah.
Maka sudah sepantasnya.
Aku sebagai orang Pajajaran.
Pergi dari tempat ini pun akan sangat sulit.
Akan segera pecah.
Di tengah jalan pun.
Aku akan tertangkap.
Oleh pasukan dari Karangkendang.
Kau benar juga.
Kau bisa ketemu dengan pasukan Karangkendang.
Aku izinkan kau ikut bersamaku.
Tapi aku minta.
kau bisa mencoba
aku akan mencoba
aku akan mencoba
aku akan mencoba
Sampai jumpa.